Pendaftaran penerimaan peserta didik baru atau PPDB tahap kedua tingkat SMP Kota Bekasi berakhir pada 12 Juli.
Yang menarik, terdapat penambahan skor untuk jalur zonasi yang memperhitungkan jarak rumah ke lokasi sekolah.
Ya, namun ternyata sistem ini juga mendapat keluhan, terutama para peserta didik yang wilayah domisilinya tidak memiliki SMP. Sistem pendaftaran penerimaan peserta didik baru atau PPDB Kota Bekasi memiliki keunikan sendiri dibandingkan dengan wilayah lainnya, terutama pada jalur.
Pada jalur ini terdapat penambahan skor memperhitungkan jarak domisili dengan jarak sekolah pilihan. Dari total nilai maksimal
Dari tiga pelajaran, jumlah tersebut akan diakumulasikan dengan tambahan skor.
Calon siswa yang berdomisili satu rukun warga dengan lokasi sekolah akan mendapatkan skor tambahan
Untuk yang berdomisili satu kelurahan mendapatkan skor tambahan 180.
Sedangkan jika satu domisili dengan kecamatan sekolah mendapatkan skor tambahan 100.
Sistem ini dinilai baik untuk pemerataan mutu dan kualitas pendidikan.
Namun, ada juga keluhan dari orang tua siswa yang domisilinya
Tidak memiliki SMP negeri.
Sehingga anaknya kalah bersaing meski memiliki nilai lebih tinggi.
Mereka hanya sekedar bertanya.
Bu, anak kami kan nemnya.
Kok kami ini kan udah sangat bagus nilai katanya gitu.
Kalau menurut saya katanya, menurut orang tua tersebut nilai itu sudah sangat bagus.
Kalau rata-rata 8 dengan jumlah 240 kok bisa diterima di sini?
Kami kalah oleh yang terdekat.
Dengan jumlah nilai misalnya 200.
Ya memang itulah zonasi gitu.
Karena justru ketika yang lebih jauh diterima ternyata yang lebih dekat.
Ada di belakang sekolah misalnya tidak terterima.
Justru itu yang nanti bisa jadi polemik lebih besar.
Misalnya di wilayah Kranji, Bekasi Barat.
Adalah salah satu kelurahan di Kota Bekasi yang tidak memiliki SMP negeri.
Calon siswa yang berdomisili
Domisili di Keranji harus mencari sekolah di luar domisili.
Serta bertarung dengan calon siswa lain dengan patokan nilai lebih tinggi.
Memang untuk warga Kelurahan Kranji sangat tidak menguntungkan untuk jalur zonasi seperti ini ya.
Karena untuk di Kelurahan Kranji sendiri tidak ada SMP negeri, tapi ada SMP swasta.
Dan untuk itu warga Kelurahan Kranji dia mendaftar ke sekolahan lain yang ada SMP-nya yang jauh dari zonasi.
jadi itu adalah yang paling penting
Jadi memang sangat tidak menguntungkan sekali untuk warga Kelurahan Kranji.
PPDB Kota Bekasi tahap kedua yang dikhususkan hanya untuk jalur zonasi sendiri berakhir pada 12 Juli.
Para calon siswa yang sudah diterima diharuskan lapor diri pada tanggal 13 hingga 14 Juli di sekolah penerima.
Reza Ramadan, Bekasi.